Rakyat lihat, keadilan harus diperjuangkan.
Nggak bisa nih kita serahkan ini kepada pimpinan-pimpinan yang ngomong doang tapi banyak tipu-tipunya.
Wajahnya manis tapi banyak tipu-tipu, omong kosong, formalitas-formalitas begini.
Bapak Kapolri mengatakan transparan dan diundang semua pihak.
Termasuk penasihat hukum tersangka, demikian juga penasihat hukum korban atau pengacara korban.
Tapi faktanya kami sampai dengan detik ini memang tak dapat surat undangan atau surat panggilan pun.
Tapi karena kami mendengar pidato Kapolri, maka kami datang.
Ternyata memang benar kami sampai di sini tidak boleh lihat.
Jadi kalau cuma duduk-duduk di luar, ya biarlah wartawan aja yang mewakili kita ya.
Kita akan laporkan ke Presiden dan kita akan laporkan juga Komisi 3. Secara langsung yang melarang itu Dir Ditipidum.
Yang juga bersama dengan saya prarekonstruksi tembak-tembakan di sana, Dirtipidum juga.
Dengan alasan yang tidak jelas ya, Pak?
Pokoknya, alasannya itu pokoknya.
Itu alasan pokoknya, ya kan.
Jadi bukan transparan atau akuntabel atau apa bla bla bla omong kosong itu bukan.
Pak. Ya, Pak.
Cukup ya berpanas ria kita ini.
Loh, kalau saya pulang, loh emang saya datang ke sini resmi ada penolakan.
Lo Anda datang ke sini aja biasanya bebas-bebas.
Anda harus berhadapan dengan barikade begini.
Pak, tapi pengacara tersangka boleh masuk? Boleh. Oh,
Tidak boleh. Boleh.
Apa ada rencana lapor ke Pak Kapolri?
Nggak ada gunanya lapor kalau dibohongin sama negara kayak begini.
Akan bertemu dengan
Pak Mahfud nggak, Pak, dalam waktu dekat?
Aduh, biar Pak Mahfud belajar deh.
Lihat kenyataan di sini.
Pak Mahfud dan Kapolrinya belajar ya sama Presiden.
Ini ditutup-tutupi atau.
Atau apa? Tadi Pak Kamarudin menyatakan akan melaporkan ke Komisi 3. Nah, itu
Kita akan segera laporkan ke Presiden, kepada Komisi 3 dan ke
dalam waktu dekat ya pak
Oke, Menko. Dalam waktu
terima kasih pak
Ya.
Terima kasih ya, Pak.
Ya, baru saja Anda saksikan tadi pernyataan sikap dari Johnson Panjaitan dan Komarudin Simanjuntak.
Selaku kuasa hukum dari Brigadir Yosua yang menyatakan secara langsung bahwasanya kehadiran kuasa hukum korban.
Yaitu Brigadir Yosua tidak boleh datang ataupun tidak boleh menyaksikan proses rekonstruksi hari ini.
Padahal sebelumnya mereka meyakini dari pernyataan Kapolri pada pertemuan ataupun pada rapat.
Dengar pendapat dengan Komisi 3, Kapolri menyatakan bahwasanya tim kuasa hukum dari Brigadir Yosua juga bisa hadir.
Selain juga jaksa penuntut umum dan kuasa hukum dari tersangka yang memang tadi dinyatakan oleh Johnson Panjaitan.
Bisa berada di lokasi kejadian perkara untuk mengikuti rekonstruksi ulang.
Kemudian dari Komarudin tadi juga mengatakan akan melaporkan hal ini kepada Komisi 3 terkait masalah transparansi.
Di mana mereka merasa tidak dilibatkan dalam proses hukum rekonstruksi kali ini.
Dan mereka tadi sepertinya walk out dari lokasi kawasan Saguling mengingat mereka merasa percuma untuk hanya sekedar duduk.
Tidak melihat proses rekonstruksi, tidak dilibatkan.
Sementara di satu sisi sejumlah jaksa penuntut umum, kemudian juga kuasa hukum dari pihak tersangka sudah hadir dan bisa mengikuti proses rekonstruksi.
Tadi juga Johnson Panjaitan menyatakan bahwasanya pelarangan tersebut disebutkan oleh Dirpidum.
Direktur Tindak Pidana Umum Mabes Polri terkait dengan larangan.
Melihat secara langsung proses rekonstruksi yang berlangsung di Saguling pada pukul 10 lebih 40 menit waktu Indonesia Barat.
CNN Indonesia Breaking News akan kembali dengan informasi selanjutnya terkait dengan rekonstruksi.
Tetaplah bersama kami.